Pemilihan Gubernur DKI Jakarta yang diikuti oleh tiga pasangan calon diprediksi akan berlangsung dua putaran.
Persaingan ketat diperkirakan bakal terjadi antara pasangan Anies Baswedan Sandiaga Uno dengan pasangan Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Pendapat itu mengemuka dalam diskusi menakar ketangguhan para kandidat gubernur Jakarta yang digelar Minggu siang.
Di antara tiga pasangan calon yang akan bertarung dalam Pilkada DKI, elektabilitas calon petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok dinilai masih paling tinggi dari hasil sejumlah survei.
Inilah yang membuat persaingan ketat justru akan terjadi pada pasangan Anies Sandi dengan Agus Silvi.
Jumlah partai, memang Agus didukung oleh 4 partai, Anies didukung oleh 2 partai.
Tapi dari sisi militansi PKS ini jauh lebih militan.
Maka dari sisi pengaruh ketokohan juga, ya bacaan orang memang.
Di putaran kedua, kalau dua putaran, maka diperkirakan ini Ahok sama Anies yang akan bertarung di putaran kedua.
Tapi pertanyaannya ke siapa suara pemilih muslim?
Karena ada tiga partai politik yang tidak ke Anies dan di putaran pertama ya.
Yang tidak ke Anies dan Sandi gitu.
Feeling saya mereka justru ke Ahok gitu.
Kenapa? Tentu karena ikatan dengan Pak Jokowi.
Nah, kalau udah head to head begitu, saya malah punya prediksi juga Pak Jokowi tidak diam.